Antrean minyak goreng tidak hanya terjadi di siang hari.
Puluhan warga Kabupaten Mamasa ini rela mengantri minyak goreng hingga malam hari.
Upaya petugas minimarket menertibkan warga dengan membagikan kupon antrian tidak berfungsi.
Khawatir tidak kebagian, mereka berebut mendapatkan minyak goreng seharga Rp14.000 per liter.
Yang baru diturunkan dari truk di salah satu minimarket Kecamatan Mamasa pada Senin malam.
Ironisnya, sebagian dari mereka telah mengantri minyak goreng sejak 2 hari terakhir.
Kelangkaan minyak goreng telah terjadi di daerah ini sejak sebulan terakhir.
Walau meresahkan, pemerintah setempat belum melakukan upaya untuk meringankan beban warganya.
Ratusan warga berbondong-bondong mendatangi operasi pasar minyak goreng curah.
Di kantor Desa Teluk Bogang, Kabupaten Kota Waringin Barat, Senin siang.
Banyaknya warga yang datang secara bersamaan membuat panitia kewalahan.
Pembelian dibatasi 5 liter dengan harga Rp11.500 per liternya.
Ya beli di warung-warung gitu.
1,5 liter 30.
Iya, sangat-sangat mahal lah kalau beli di warung. Mahal.
Karena adanya ini kan sangat-sangat membantu gitu.
Operasi ini kerjasama dengan salah satu pihak perusahaan perkebunan kelapa sawit.
Ada 6 desa yang didistribusikan minyak goreng curah sebanyak 7.000 liter.
Sementara itu, harga minyak goreng di Oksibil, ibu kota Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua,
Mencapai Rp180.000 per 5 liter.
Selain karena kelangkaan barang, mahalnya harga kebutuhan pokok di daerah itu.
Disebabkan karena biaya pesawat mulai naik.
Jika pengiriman terlambat, maka harga minyak goreng bisa naik hingga Rp250.
180. 180.000. Iya. Oh, kalau yang sana?
yang ini rp empat puluh lima
Yang sebelah 30.
Kebutuhan pokok di Oksibil menjadi mahal karena akses utama dari dan ke Oksibil.
Hanya bisa dilalui dengan jalur udara.
Tim Liputan CNN Indonesia.